hai hai glenn ngapain lo gue mau lihat yang baru nih

Tapi apa tuh jam itu tuh kebagusan buat aku pakai.

Kado Dadi. Ra, gue minta maaf ya sama lo kalau.
Kalau gue itu telat ngucapin selamat ulang tahun ke lo dan gue juga nggak bawa kado.
Selamat ulang tahun ya, Ra. Semoga lo panjang umur, lo
Emang gue salah ya? No. Nya tuh lupa kok hari ini gue ulang tahun. Gue sedih soalnya yang ucapin ulang tahun tuh cuma

Aja nanti kirain Daddy gue nggak suka hadiahnya, padahal gue suka banget. Eh, Ra. Udah dong, jangan nangis mulu. Masa hari ulang tahun lu nangis-nangis sih? Oh iya, selamat ulang tahun ya.
Lu itu nanti gue akan balikin ke lu. Are you serious? Swear! Eh, anak-anak, sini, sini, sini, sini, sini, sini, sini, sini. Nah, dengar ya, dengar ya. Hari ini tuh ulang tahunnya Laura.
hei ngapain lu ikut ikutan mereka
Benda warna pink. Aduh, gue paling sebel tuh orang.
Cewek yang pakai warna pink, aduh. Gue paling
Lu tadi mau kasih lihat apa? Ah, nggak jadi, barangnya ketinggalan. Ketinggalan? Gue masuk kelas dulu ya. Oh ya. Udah. Nggak ada otaknya, orang seragam aja pink, masa gue bisa pusing liat warna pink.
Bakal ngucapin selamat ulang tahun. Mana traktirannya, Laura? Kita lapar nih. Lagi lapar nih, pizza dong, pizza dong, pizza semuanya, pizza. Pizza semua nih. Iya, nanti aku kasih.
Kita pikirin ya. Ki, aku itu pengen ngasih sesuatu untuk Laura.
Tapi yang nggak bisa dilupain.
Kita jalan-jalan ke mall, kan di sana banyak barang.
Oh, enggak.
Aku tahu, Ki.
Gimana kalau kita bikin surprise party untuk Laura?
Dapat dari mana uangnya?
Udah, kamu tenang aja.
Aku yang siapin semuanya.
Kita bisa pakai bahan-bahan ini.
Untuk bikin pesta ulang tahunnya Laura.
Lagian kan Tante Merry lagi di luar kota.
Terus yang masak siapa?
Ide kamu emang brilian.
Pi pinter banget sih ngajak Lucky ke sini.
Buat jadi barang bukti.
Mau ngapain lu?
Suka-suka gue dong.
Jangan dong, Ki.
Itu tuh punya Tante Merry.
Nanti gue dimarahin.
Kalau sampai rusak, gue suruh ganti ntar.
Gue balikin nih kamera.